Anda masih menyaksikan The World Tonight.
Kedutaan Besar Amerika Serikat mengadakan peringatan hari ulang tahun Amerika yang ke-200.
Sebanyak lebih dari 500 undangan hadir menghadiri acara tersebut termasuk
Wakil Presiden Jusuf Kalla, Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan,
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo, Menkominfo Rudiantara, dan Ketua MPR Zulkifli Hasan.
Acara dimulai pada pukul 19.30 yang dibuka dengan lagu kebangsaan Indonesia Raya.
Dan diiringi lagu kebangsaan Amerika Serikat, The Star Spangled Banner.
Sejumlah petinggi memberikan sambutan dalam acara tersebut.
Acara ditutup dengan pemotongan kue.
Dan ulang tahun ke-242 ini mengangkat tema Partnership Across Ocean atau kerjasama kelautan.
Kedua negara berharap agar kerjasama antar keduanya dapat ditingkatkan lagi.